Kawasan Canggu menjadi destinasi favorit bagi kunjungan turis asing di Bali.
Tidak saja berwisata, tapi juga bekerja secara online.
Canggu sendiri menjadi kawasan terbanyak yang dikunjungi turis asing.
Seperti Amerika Serikat, Inggris, Jerman, hingga Rusia.
Selain kawasan Jimbaran dan Uluwatu.
Bermacam fasilitas ada di kawasan Canggu untuk memberikan kemudahan turis asing.
Berlama-lama di lokasi ini, mulai dari restoran, kafe, bar, hingga penginapan mahal dan murah.
Termasuk dibangunnya toilet umum yang berorientasi pada sanitasi, teknologi canggih, hingga ramah lingkungan.
Toilet umum yang asri, ramah lingkungan, serta dilengkapi fasilitas teknologi modern.
Baru-baru ini diresmikan di kawasan parkir Pantai Berawa, Canggu, Badung, Bali.
Toilet ini dirancang dan memiliki desain yang berbeda dari toilet umum yang ada.
Toilet yang diberi nama Debrawa ini bernuansa putih dan coklat.
Terdapat 4 bilik toilet untuk wanita dan khusus pria.
Terdapat pula satu bilik khusus disabilitas dan 4 bilik untuk keperluan mandi.
Fasilitas dan interior dalam toilet ditata cukup mewah, nyaman, asri, dan modern.
Mulai di dalam toilet, ruang cuci tangan, cermin, hingga ruang shower.
Fasilitas yang berteknologi canggih adalah tempat sampah dengan sistem tanpa sentuh atau touchless.
Pengunjung yang datang membayar biaya Rp5.000 dan bisa membeli perlengkapan lain seperti sampo, sabun, sikat gigi, sanitizer, hingga tisu pembersih.
Toilet umum Deberawa dibangun pihak swasta sebagai proyek percontohan fasilitas umum yang bersih, nyaman, dan inklusif kepada seluruh elemen masyarakat.
Tenaga kerjanya pun melibatkan warga sekitar yang bekerja secara bergantian sejak pukul 8 pagi hingga 11 malam.
Keberadaan toilet umum dengan konsep baru ini hadir pertama kalinya di Bali dan mendapat sambutan baik dari pengunjung.
Ini menurut saya sih luar biasa, bagus sekali dan toiletnya bersih dan nyaman juga.
Semuanya serba canggih dari toiletnya, tempat sampahnya, dan airnya juga bagus.
Menurut saya sih karena ini baru saya lihat pertama kali juga ya, menurut saya cocok sih. Karena memang mungkin.
Nanti ke depannya standarnya Indonesia mungkin harus kayak gini semua ya, biar semua mau wisatawan, mau publik, mau semua siapa pun itu nyaman kalau kita pakai area-area publik seperti ini.
Ya, itu dia tadi toilet umum yang ada satu-satunya di Berawa yang cukup canggih dengan sentuhan teknologi modern.
Hanya dengan Rp5.000. Tadi saya sudah merasakan sensasi toilet umum yang bersih.
Nyaman, dan juga berteknologi canggih.
Pemerintah berencana akan membangun kurang lebih 1.000 toilet umum serupa di beberapa destinasi-destinasi unggulan di tanah air.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, CNN Badung, Bali.